Gunung Merapi kembali meluncurkan awan panas guguran Rabu pagi.
Jarak luncur awan panas ini diperkirakan 800 meter.
Awan panas yang terjadi pukul 6 lebih 31 menit waktu Indonesia Barat ini.
Mengarah ke barat daya ke arah hulu Kali Krasak dan Boyong.
Luncuran ini masih jauh dari permukiman warga yang berjarak 6,5 km.
Dalam video milik Badan Geologi yang dipercepat 5 kali lipat ini,
Kejadian awan panas diawali sejumlah guguran dengan intensitas kecil.
Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi BPPTKG mencatat.
Awan panas terjadi dengan durasi 88 detik dan amplitudo 31 mm.
Saat ini Gunung Merapi masih berstatus siaga atau level 3.
Kami simpulkan bahwa Gunung Merapi kembali erupsi sejak 4 Januari.

Erupsi berupa guguran lava dan awan panas sejauh maksimum 3.500 meter.
Dengan rata-rata kurang dari 1.000 meter atau kurang dari 1 km.